Ini, Alika, saya pamit dulu ya. Iya Pak, sekali lagi saya ucapkan terima kasih Pak atas semuanya. Sama-sama. Mari. Ya, silakan. Sama-sama Pak. Saya mohon dimaafkan ya Pak, karena keluarga saya banyak merepotkan Bapak. Sama-sama, Bu. Ini ada sedikit rezeki dari saya untuk bantu-bantu Ibu dan perobatan Alika. Ya Allah Pak, jangan merepotkan Pak. Nggak apa-apa, Bu. Nggak apa-apa. Ini titipan dari istri saya juga, Andin.
Kebetulan Andin lagi gak enak badan.
Jadi nggak bisa ikut ke sini.
Pak, sekali lagi terima kasih banyak.
Atas kebaikan Bu Andin dan Pak Al.
Kalau nggak ada Bapak dan Bu Andin.
Saya nggak tahu harus gimana, Pak.
Ya, nggak apa-apa, sama-sama ya, Bu.
Selamat siang, Pak.
Kita berdua disuruh Pak Randy untuk berjaga di sini.
Ada orang yang mencurigakan datang ke sini nggak?
Tidak ada, Pak.
Saya izin masuk jenguk Pak Sumarno dulu ya.
Iya Pak, silahkan.
Bagaimana keadaannya hari ini?
Saya harap Pak Sumarno cepat sehat ya.
Banyak sekali yang membutuhkan Pak Sumarno.
Itu sangat buruk.
Ketemu dengan Pak Sumarno.
Saya pun sangat butuh kesaksian Pak Sumarno.
Jadi saya harap Pak Sumarno cepat sehat ya.
enak banget kita berdua
emang ini yang paling parah
Kenapa, Pak?
Pak. Elsa. Permisi.
Barusan Pak Sumarno ingin berbicara sesuatu kepada saya, dok.
Maaf, sebaiknya Pak Sumarno jangan terlalu dipaksakan untuk banyak bicara, Pak.
Karena tensinya masih sangat tinggi.
Maaf, silakan Bapak keluar dulu.
Biar saya cek kondisi Pak Sumarno.
Makasih, Dok.
Gue yakin gak salah dengar. Sumarno sebut Elsa.
Dia sebut Elsa dua kali, nggak mungkin salah sebut atau kebetulan.
Jadi Pak Sumarno kenal sama Elsa.
Apa memang Elsa ada hubungannya dengan kecelakaan Pak Sumarno?
Tetap berjaga di sini.
Satu orang tamu pun masuk.
Untuk bertemu Sumarno kecuali saya, Bu Yeni.
Saya pamit dulu ya.
Iya Pak, sekali lagi saya ucapkan terima kasih, Pak.
Nanti setelah kamu bertunangan.
Kamu harus ingat soal usulan Om ya.
Soal usulan saya minta kamu untuk berhenti.
Bekerja dari PT Aldebaran Sejahtera.
Bisa memegang satu perusahaan.
Anak perusahaan saya.
Dan kamu menjadi pimpinan di sana.

Ini kan sudah lama bekerja di perusahaannya Pak Aldebaran.
Itu pun karena almarhum suami saya punya hutang budi.
Jadi Randy tidak enak meninggalkan pekerjaannya di perusahaannya Pak Aldebaran.
Kalau menurut saya, Bu.
Randy itu bisa berhenti di PT Aldebaran.
Kan kamu sudah lama bekerja di PT Aldebaran.
Saya pikir nggak ada salahnya.
Mulai sekarang kamu sudah memikirkan.
mulai sekarang kamu sudah mampu berhenti di pt aldebaran

memikirkan kepentingan kamu sendiri
Memikirkan kepentingan masa depan kalian.
Antara kamu dan Jennifer.
Oh, bosen banget deh gue.
Apa ini ya?
Aplikasi dating gue.
Ada notifikasi baru nih.
Profilnya juga ganteng.
Apa gue coba ketemu ya sama dia?
Kayaknya seru orangnya.
Gue harus pastiin Sumarno gak sebut-sebut soal gue ke Aldebaran dan Mbak Andin.
Dia harus bekerja sama dengan gue.
Atau pengorbanan mama akan sia-sia.
Semua yang mama lakukan buat gue gak ada gunanya.
Bukannya itu.

elsa mau ketemu siapa
Sampai jumpa.